Laporan keluar masuk barang. Lumayan juga sih penjualannya. Coba kalau ini data yang.
Direktur. Waduh, banyak juga nih item direktur ya. Harus dibenahi lagi deh kayaknya.
Udah berusaha maksimal supaya kalian gak bercerai. Tapi kita berdua udah serahkan semuanya.
Keputusan ini ke Nino. Kami cuma mau semua untuk kebahagiaan Nino. Itu aja.
Beneran, Michi? Kamu nggak apa-apa ikut saya mampir ke bengkel dulu? Ya nggak apa-apa dong.
Lagian kan aku nebeng. Masa aku ngatur-ngatur sih? Ya bukan gitu. Maksud saya kan biasanya kalau cewek.
Itu paling males soal urusan bengkel. Dan saya tahu kok kamu malas ke bengkel juga kan. Buktinya aja.
Mobil kamu nggak pernah diservis. Kamu nyindir ya? Gak apa-apa kok aku ke bengkel. Ya udah kalau gitu. Ya paling.
Kita di bengkel cuma sejaman lah, kan cuma ganti velg aja. Nggak lama kok. Nggak apa-apa kan? It's okay.
Lagian juga aku prakteknya masih nanti sore kok, jadi masih aman. Oke. Karena Bapak akan pergi berlibur.
Jadi saya harus ubah beberapa schedule meeting yang mengharuskan Bapak untuk hadir. Nah, di sini.
Untuk jadwal dengan Mr. Johnny Song dari Korea, kita undur ke minggu depan ya, Pak. Lalu meeting.
Dengan pihak internal juga kita undur ke minggu depan. Baik meeting evaluasi maupun meeting dengan.
Tim marketing. Pak Al, gimana? Ada yang kurang, Pak? Bapak sudah setuju? Pak Al? Iya, gimana? Coba tolong diulang. Bapak kayaknya udah.
Nggak sabar buat pergi liburan ya? Bapak kelihatan bahagia banget soalnya. Nggak usah sok tahu kamu. Ya udah kalau gitu, Pak.
Nanti untuk schedule Bapak saya kirim ke email aja. Kalau ada revisi atau.
Perubahan, Bapak tinggal infoin aja ke saya. Sekarang Bapak tunggu Bu Andin aja. Harusnya.
Sih nggak lama lagi Bu Andin sampai. Iya. Saya permisi, Pak. Makasih, Bel. Sama-sama.
Harusnya Andin sudah sampai ya.
EP Autoworks. Ini bukannya bengkelnya Angga ya?
Apa Angga ada di sini?
Ah, tapi nggak mungkin lah. Angga bilang dia jarang banget ke sini. Karena ada orang kepercayaannya yang ngurusin ini semua.
Velgnya udah disiapin, Pak. Tinggal pasang aja.
Mas, toiletnya di mana ya?
Sebelah sana, Mbak.
Oh, oke. Aku ke toilet sebentar ya.
Yaudah mas, saya mau lihat pelek saya.
Laporan keluar masuk barang.
Lumayan juga sih penjualannya.
Coba kalau ini data yang diretur.
Waduh, banyak juga nih item di retur ya.
Harus dibenahi lagi deh kayaknya.
Michi. Laptop gue rusak ya apa-apa kok ada Michi di layar gue?
Gue tuh kenapa sih? Baru sehari gak ketemu sama Michi.
Sakit kepala gue lama-lama kayak begini.
Cuci muka aja kali ya, biar konsen.
Kok lo ada di sini?
Lu rindu sama gue, makanya lu datang ke sini.
Pasti lu datang ke rumah gua, ketemu sama adik gua Catherine. Lu tanya, Angga ada di mana?
Kalau nggak mungkin lu ketemu sama asisten rumah tangga gua, nanya Angga ada di mana.
Gua gak nyangka ya, sebegini sayangnya lu sama gua.
Aduh, jadi gak enak nih.
Justru aku loh yang kaget ketemu kamu di sini.
Kamu kan pernah bilang sama aku.
Kalau kamu itu punya bengkel, tapi bukan kamu yang ngejalaninnya.
Kamu cuma tahu beres doang.
Aku nemenin Rafael.
Dia bilang dia mau ganti velg mobilnya, jadi ya aku temenin.
Apaan sih? Rafael lagi, Rafael lagi.
Gak penting banget coba.
Rafaelnya ada di depan sih.
Pasti dia kaget deh kalau dia tahu ini bengkel punya kamu.
Family.
This is my father.
This is my mom.
This is my great.
Di.
Is me. I love my.
Ya udah, sana. Jangan lama-lama. Go.
Apa kabar? Sehat?
Sehat, alhamdulillah. Kamu apa kabar? Habis itu.
Kok kamu bisa di sini?
Ya, karena tadi mikirnya pengen ketemu sama Rena.
Oh, Rena kebetulan masih dalam kelas, belum keluar.
Apa boleh saya tunggu di sini?
Boleh, paling bentar lagi juga keluar. Sure, boleh.
Saya tugaskan Randy.
Untuk mengambil sidik jari Nino.
Untuk melengkapi data.
Kasus kematian Roy.
Karena menurut saya.
Nino salah satu orang yang harus diperiksa.
Apa mereka kenal?
Biar ini jadi urusan aku.
Mama gak usah ikut ikutan ya.
Kenapa mama gak boleh tahu siapa pelakunya?
Kalaupun mama tahu pelaku.